Mantan Kapolda Metro Jaya, Komjen Pol Purnawirawan Sofyan Yakob.
Mendatangi Polda Metro Jaya untuk menjalani pemeriksaan sebagai tersangka kasus makar.
Dengan didampingi sejumlah tim kuasa hukum mantan Kapolda Metro Jaya Sofyan Yacob.
Senin pagi menjalani pemeriksaan di gedung Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Pemeriksaan sebagai tersangka baru bisa dilakukan setelah minggu kemarin Sofyan mangkir.
Dari panggilan penyidik dengan alasan sakit.
Terkait hal ini, Sofian mengaku tidak mengetahui kesalahan yang dilakukan.
Sofian disangka melanggar pasal 107 KUHP dan atau pasal 110 KUHP juncto pasal 87.
serta pasal empat belas ayat satu undang undang nomor satu tahun seribu sembilan ratus empat puluh
Di mana Sofyan diduga melakukan kejahatan makar.
Menyiarkan suatu berita yang dapat menimbulkan keonaran di kalangan masyarakat.
Pak Sofyan. Gimana persiapannya, Pak? Saya, ya, dan saya akan datang sebagai Purnawirawan Polri yang taat dan patuh pada hukum.
Jadi saya akan penuhi panggilan-panggilan ini. Demikian.